Sebuah unggahan foto uang rupiah yang dicoret-coret menjadi viral di sebuah media sosial.
Entah apa motif pelaku, namun dari komentar pada akun tersebut,
Ternyata juga banyak terdapat perbuatan serupa terhadap uang rupiah kertas.
Umumnya, masyarakat tidak setuju dengan tindakan pelaku mencoret-coret uang dengan alasan apa pun.
Itu dibikin semacam kayak bewok begitu.
Ini maksudnya apa gitu? Emang jiwa seni menggambar tapi jangan di media uang seperti itu.
Kenapa? Kenapa jangan dibuang?
Itu kan bisa merusak citra mata uang Indonesia.
Kurang respectable ya, kita kan warga Indonesia.
Terus uang itu kan tertera lambang negara kita, ada Garudanya segala macam.
Jadi menurut saya itu salah satu.
Barang yang emang harus dijaga dengan baik ya, dilipat mungkin masih nggak apa-apa ya.
Cuman kalau dicoret-coret itu kan kayak seakan-akan mengotori ya.
Mengotori apa yang kita punya sebagai warga Indonesia di negara.
Bukan katanya dicoret-coret doang begitu, ada juga duit, dibejek-bejek duit gitu loh.
Lu kayaknya nggak ikhlas banget sama gue. Bayar pakai duit cakep-cakep.
Bejek-bejek gitu kan, gitu kan, gini.
Kenapa kok duit orang lain?
Gitu loh, Pak. Sengaja beli dompet yang panjang tuh, Pak.
Yang panjang itu kan biar ngapain-ngapain tuh duit, biar mulus.
Kenapa kok duit kita enggak gitu loh.
Mentang-mentang nggak ada undang-undang buat apa hukuman buat ngerusak-rusakin duit gitu.
Sebenarnya ada undang-undang yang mengatur tentang rupiah.
Termasuk aturan mengenai perlakuan terhadap rupiah.
Semua tindakan yang bertujuan
Merendahkan rupiah bisa dikategorikan sebagai tindakan pidana.
Ada Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2011 mengenai mata uang ya.
Nah, di situ disebutkan secara tegas dan jelas di pasal 25 ayat 1 itu disebutkan bahwa
Masyarakat itu dilarang ya untuk merusak, memotong, menghancurkan.
Atau mengubah bentuk rupiah gitu ya, dengan tujuan tadi untuk merendahkan rupiah.
Sebagai mata uang.
Itu dilarang gitu ya, dan bahkan ada ancaman pidananya.
Jadi pidana selama-lamanya 5 tahun ya, atau denda sebesar 1 miliar.
Dalam unggahan di media sosial tersebut, pemilik akun menulis kekesalan hatinya.
Karena kondisi uang yang dicoret-coret membuat uang tersebut tidak dapat dipergunakan alias tidak laku.
Namun sebenarnya selama uang rupiah yang dipergunakan adalah uang asli,
Apa pun kondisinya, maka uang tersebut masih dapat dipergunakan.
Pada fungsi rupiah sebagai satu-satunya alat pembayaran yang sah yang berlaku di seluruh wilayah NKRI.
Maka bagi warga negara wajib ya menggunakan rupiah sebagai alat pembayaran.
Dan juga wajib menerima ketika dibayar dengan rupiah ya.
Tidak boleh menolak rupiah sebagai alat pembayaran gitu.
Nah, itu yang mungkin harus diketahui oleh masyarakat.
Selanjutnya, bila masyarakat menemukan uang rupiah dalam kondisi yang tercoret-coret.
Rusak, atau dalam kondisi tidak layak edar.
Masyarakat dapat menukarkan uang tersebut ke Bank Indonesia.
Dengan nilai nominal sesuai dengan nominal yang tertera pada uang tersebut.